Jangan sampai peti ini kebuka. Kalau sampai peti ini kebuka, Mak Lampir akan bangun dan mengganggu.
Jadi gitu ceritanya si film Mak Lampir zaman now itu. Saya harus mencari peti mati itu sampai ketemu.
Pak, kasihan ya tadi pas kita kondangan, pas ada badai, tamu-tamunya jadi dikit deh. Tapi.
Syukur hajatannya bisa terlaksana juga. Pengantinnya tadi cantik banget ya. Iya.
Suara siapa ya?
Kayak ada yang ngeliatin aku, padahal nggak ada siapa-siapa.
Ibu-ibu, Bu Ranti.
Serem banget film semalam yang saya tonton. Serem ya, Nyonya. Saya jadi pengen nikah. Apa hubungannya nonton film sama pengen nikah? Tahu ih, Bima.
Kan saya takut.
Jadi kalau nanti kebayang-bayang sampai rumah.
Tapi kalau ada suami kan minimal ada yang nemenin, Bu.
Saya juga sendiri, Bi.
Nyonya kan enak kamarnya di depan, nah kita di belakang.
Lagian kan Bu Endang hitungannya dua.
Bimanya aja emang.
Udah mulai gatel.
Masa dapet Bima musibah tuh.
Film apaan sih, Bu?
Iya, Bu, film apaan sih?
Iya, film apa sih, Bu?
Itu loh ibu-ibu.
Film judulnya teh Mak Lampir Zaman Now.
Filmnya teh serem banget.
Lebih serem daripada versi sebelumnya.
Si Rafa kan orangnya takutan.
Sama Bu Ranti.
Si Adam juga nggak boleh nonton.
Kalau Adam takut, tambah banyak makannya.
Saya repot ngasih makannya nanti.
Apa hubungannya, Bu Endang?
Ih, si Bu Endang.
Mi, ada mak lampir di rumah.
Ada Mak Lampir?
Rafa, Mak Lampir teh cuma di film.
Lagian juga ngapain Mak Lampir mampir ke rumah kita?
Mau bikin kostum baru sama mami?
Tuh kan Nyonya, Bu Ranti.
Den Rafa yang belum nonton aja pikirannya sudah ke mana-mana.
Lebih baik jangan nonton deh, Den.
Waalaikumsalam, Pak RT.
Mulai malam hari ini.
Jangan ada yang keluar rumah.
Emang kenapa sih Pak RT?
Iya, Pak RT.
Pintu dikunci, jendela dikunci.
Kalau ada tamu.
Kunci aja udah.
Tapi kalau nggak punya rumah gimana, Pak Rete?
Pak Rete mah emosian aja.
Emang ada apa sih, Pak Rete?
Pak RT tuh udah ikut ikutan halu kayak Rafa.
Orang Mak Lampir di film dibilangnya ada beneran.
Kan dia teh kan sama Rafa sama-sama penakut.
Bu Ranti belum ngalamin sendiri.
Ini mah saya alami dengan mata kepala saya sendiri.
Pada saat habis hujan rintik-rintik.
Di sebuah hutan.
Rambutnya panjang putih.
Saya mah niat baik.
Ku saya teh dirawel tangannya gitu. Set.
Dipegang sama Pak Rete.
Nah, tangannya rada dingin.
Tangannya kukunya panjang banget.
Mau lanjut gak?
Begitu saya lihat mukanya begitu.
Hitam-hitam.
Merinding beneran ini.
mau lanjut pak
Jadi nih, Bang. Maaf.
Itu gara-gara cerita Pak Rete tuh.
Emang beneran ya Pak Rete?
Saya mana nggak percaya sama yang gitu-gituan.
Beneran, Bu Ranti.
Warga juga banyak yang laporan sama saya.
Udah ada 672 ribu orang yang lapor saya.
Semua warga.
Ih, Pak Rete.
Ini pasti gara-gara peti.
Peti mati semalam.
Peti mati apa?
Semua, Pak RT.
Di dekat pohon tumbang.
Terus pas dibuka kosong.
Kok ini hansip-hansip saya nggak ada yang laporan ya soal itu?
Kok bisa sih Pak Rete?
Nggak tahu soal ini.
Harusnya soal peti mati itu dilaporkan ke saya dong.
Saya sebagai RT nih.
Terbalik pisan tigaan tuh ah.
Emang peti matinya kayak apa, Rafa?
Peti matinya ada pasak emasnya, Mi.
Kok kayak film semalam sih seremnya?
Takut Bu Ranti, Pak RT.
Sekarang kamu aku kurung di peti berpasak emas.
Mak Lampir dengan ini tidak bisa mengganggu siapa-siapa lagi.
ya sudah pak
kayaknya kebetulan aku mau ke peti berpasak
ya sudah pak
Jangan.
Sampai peti ini kebuka.
Kalau sampai peti ini kebuka.
Mak Lampir akan bangun dan mengganggu.
Nya si film Mak Lampir zaman now itu.
Saya harus mencari peti mati itu sampai ketemu.
Demi meredakan teror kita di kampung sini.
Tapi jangan pakai kuah dong, Pak Rete.
Pedes, buta mata saya.
Pak RT, tapi petinya udah dibakar sama Bang Dakdikduk.
Ganggu pisan eta jelema tilu.
Ini semua bener-bener gara-gara hansipnya Pak Rete nih. Ah.
Gak beres kampung kita.
Udahlah, itu urusan saya nanti sama tiga serangka itu.
Saya akan bereskan, tenang aja.
Tidur ngantuk, bos.
Capek banget gue dah semalaman nggak tidur.
Itu gara-gara ketakutan sama Mak Lampir.
Semalam kalian nemuin peti mati, kenapa nggak ada laporan ke saya?
Lah ya aku nggak tahu, Pak.
Emang bapak minat?
iya pak rete

Pak RT. Apa.
hari ini udah apa
eh bang diam